Kita ke informasi lainnya lagi, kebakaran melanda sebuah pondok pesantren di Banjarbaru, Kalimantan Selatan.
Ruang kelas dan asrama santri hangus dimakan api.
Video amatir yang diabadikan warga memperlihatkan kebakaran pada Kamis pagi di Pondok Pesantren Al-Falah,
Di Jalan Ahmad Yani kilometer 23, Banjarbaru, Kalimantan Selatan.
Api berkobar dengan cepat dan melumatkan bangunan pondok pesantren yang terbuat dari kayu tersebut.
Kebakaran terjadi sekitar pukul 6 pagi waktu Indonesia Tengah.
Api dapat dipadamkan setelah puluhan mobil pemadam kebakaran diterjunkan ke lokasi.
Menurut salah seorang santri, saat kejadian ia dan santri-santri lain sedang berada di masjid di luar pondok untuk sholat subuh.
No, ke masjid sembahyang subuh. Nah, tuntung sembahyang subuh tuh wiritan, nah, habis wiritan tuh ada pengumuman dari murabbi. Nah, mulai situ timbul ada yang memadahi di luar tuh.
Kebakaran ya. Bingung aja, pertama binip dulu, hanyar dilihati dulu, yakin kadanya.
Menurut Ketua Yayasan Pondok Pesantren Al-Falah, Nur Syahid Ramli, ruang yang terbakar adalah 12 ruang kelas dan asrama santri.
Ia menduga api berasal dari korsleting listrik di salah satu kamar santri.
Lalu kejadian itu karena tidak diketahui.
Anak-anak kami berarti di mesin semuanya, konsleting listrik itu kada diketahuinya oleh anak-anak.
Andai anak-anak itu ada di dalam asramanya, insya Allah kejadian itu mungkin tidak terjadi, bisa dipadamkan.
Tidak ada korban jiwa dalam musibah ini karena seluruh santri dan staf pondok berada di masjid di luar kawasan pondok saat api membesar.
Pondok Pesantren Al-Falah memiliki dua pondok untuk santri putra dan putri.
Jumlah santri di sini sekitar 4.500 orang.
Nani Hayati, Banjarbaru, Kalimantan Selatan.